Politisi PDI Perjuangan Deddy Sitorus menilai pernyataan Prabowo yang minta pihak yang tak mau kerjasama jangan mengganggu perlu diklarifikasi sendiri oleh Prabowo.
Dedi menyayangkan pernyataan Prabowo jika pesan jangan mengganggu ditujukan untuk pihak yang ingin beroposisi atau berada di luar pemerintahan.
Atau yang dimaksud adalah kekuatan-kekuatan politik yang tidak mau bergabung dalam gerbong pemerintahan, artinya menjadi bagian dari kabinet gitu ya.
Bahkan partai politik untuk memberikan masukan, kritik. Jadi kalau itu yang dianggap mengganggu, ya saya kira Pak Prabowo harus mengklarifikasi itu.
Sementara Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menilai sindiran Prabowo untuk pihak yang tak mau kerjasama jangan ganggu sudah jelas.
Menurut Zulhas, Prabowo mengutamakan kepentingan nasional.
Itu di tengah upaya menggalang koalisi pasca Pilpres, Presiden terpilih Prabowo Subianto menyindir pihak yang tidak ingin kerjasama politik.
Prabowo minta jangan mengganggu dan jadilah penonton yang baik.
Kita akan berjuang terus bersama semua kekuatan yang mau diajak kerjasama.
Yang tidak mau diajak kerjasama, tidak apa-apa.
Kalau ada yang mau nonton di pinggir jalan, silahkan jadi penonton yang baik.
Tapi kalau sudah tidak mau diajak kerjasama, ya.
Jangan mengganggu. Orang lagi mau kerja kok. Kita mau kerja. Kita mau kerja.
Di acara yang sama, Prabowo juga bercerita dirinya didukung tiga presiden, yakni Jokowi, SBY, dan Gus Dur.
Prabowo juga menduga Presiden kedua RI Soeharto mendukung dirinya.
Itu saya merasa ada.
Tiga presiden yang mengendorse dan mendukung saya.
Pertama tentunya, udahlah nggak usah malu-malu, Presiden Jokowi.
Nggak wajar itu, kenapa?
Saya juga nggak pernah sembunyi, saya dulu lawan Jokowi, tapi sekarang saya bagian dari tim Jokowi.
Tapi saya juga didukung oleh Presiden ke-6.
Dan saya merasa saya juga didukung oleh Presiden Gus Dur.
Kan beliau endorse aku terus-menerus.
Jadi beliau dukung saya dari langit, aku yakin.